Sorotan lain, banjir melanda Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Rumah dan sekolah terendam air dengan ketinggian 30 hingga 50 cm.
Salah satu wilayah yang terdampak banjir adalah Desa Totoran dan Desa Karanganyar, Kecamatan Pasekan.
Banjir merendam sekolah, mengganggu aktivitas belajar mengajar.
Sebelumnya hujan sempat mengguyur sejak Rabu sore hingga malam hari.
Buruknya saluran air ditengarai tak sanggup mengalirkan debit air akibat hujan.
Berada di Desa Karanganyar, tepatnya di RT 21 dan 22.
Bisa dilihat posisinya terjadi kebanjiran setengah betis dikarenakan aliran drainase yang rusak.
Mudah-mudahan bencana ini air cepat surut dan kita bisa mencari solusinya untuk kebaikan.
Yang terjadi sejak Selasa malam membuat jalur Pantura Kaligawe Genuk terendam banjir setinggi 40 cm.
Sejumlah kendaraan yang nekat melintas mengalami mati mesin.
Sementara itu kendaraan menuju ke arah Semarang harus antre akibat banjir.
PT KAI Daop 4 Semarang mengerahkan 7 unit pompa mengatasi banjir yang merendam kawasan Stasiun Tawang.
Ketinggian air banjir berkisar antara 30 cm hingga 70 cm.
Ada 7 unit pompa diturunkan mengatasi banjir di kawasan Stasiun Tawang, Kota Semarang.
Aktivitas di Stasiun Tawang dialihkan, hanya ada para penumpang yang melakukan pembatalan tiket perjalanan kereta api.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mengimbau masyarakat waspada cuaca ekstrim selama sepekan ke depan.
Hal ini imbas dari kenaikan curah hujan.
BMKG menyebut potensi curah hujan tinggi merata di seluruh Pulau Jawa akibat munculnya tiga bibit siklon.
Selain Pulau Jawa, daerah lain yang berstatus siaga cuaca ekstrim adalah Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Pulau Nusa Tenggara.
Dari pantauan kami ada bibit siklon, itu di Samudra Hindia ya, ada 3 bibit siklon.
Yang berpotensi untuk menimbulkan gelombang tinggi.
Jadi ini secara langsung gelombang tinggi.
Secara tidak langsung pembentukan awan-awan ini yang akhirnya turun sebagai hujan atau cuaca yang bisa ekstrim.